Pesawat Twin Otter maskapai penerbangan Trigana Air ditembaki kelompok kriminal bersenjata atau KKB di Bandara Kenyam Kabupaten Nduga, Papua, Senin pagi.
Selain menyerang maskapai Trigana Air, kelompok ini juga menyerang warga sipil dan menyebabkan 3 orang tewas.
Pesawat Twin Otter maskapai penerbangan Trigana Air mendarat di Bandara Kenyam, Kabupaten Nduga, Papua, Senin pagi pukul 9.45 waktu Indonesia Timur.
Pesawat ini ditembak oleh sekitar 20-an anggota kelompok kriminal bersenjata atau KKB sebanyak 10 kali saat pesawat hendak menuju taxi out untuk parkir.
Akibat kejadian ini, Kapten Pilot Ahmad Abdillah Kamil mengalami luka tembak di bagian punggung.
Pasca penembakan pesawat Trigana Air, anggota TNI dari Yonif 755 Yalet bersama Brimob kemudian terlibat baku tembak dengan kelompok tersebut.
Anggota KKB yang terlibat baku tembak kemudian melarikan diri ke perumahan warga sipil dan DPRD.
Akibatnya, tiga warga tewas.
Sementara seorang anak mengalami luka parah.
Dia melakukan penembakan pada saat pesawat landing pertama di bandara.
Melakukan penembakan beberapa kali.
Beberapa kali sehingga sempat merusak pesawat dan bagian lambung pesawat dan mengenai melukai pilot.
Kabid Humas Polda Papua Komisaris Besar Polisi Ahmad Mustafa Kamal membenarkan insiden yang dilakukan oleh kelompok kriminal bersenjata tersebut.
Kemudian sekitar 11.30 terdapat informasi bahwa ada masyarakat yang luka korban yang dilakukan oleh sekitar 7 orang kelompok kriminal bersenjata.
Yang melakukan penganiayaan dan melakukan penembakan.
Karena kebetulan mereka langsung datang ke rumah-rumah mencari anggota TNI Polri yang ada di sekitar daerah situ.
Pelaku diduga adalah KKB wilayah.
Kelompok ini pernah melakukan perampasan senjata SS1 milik anggota Zipur 10 dan menembak mati pekerja jalan PTPP.
Sementara itu, situasi di Kabupaten Nduga pasca peristiwa penembakan pesawat dan pembunuhan terhadap warga masih mencekam.
Sebagian warga khususnya masyarakat pendatang kini mengungsi ke Koramil Kenyam untuk mendapatkan perlindungan.
Usai menembak pesawat Twin Otter yang baru saja mendarat di Bandara Kenyam, Kabupaten Nduga, Papua, kelompok kriminal bersenjata membunuh 3 orang warga dan melukai beberapa orang lainnya. Ya,
Ketiga jenazah korban beserta satu korban yang luka dibawa ke Timika.
Pukul 16.15 menit waktu Indonesia Timur, jenazah tiga korban tewas tiba di Bandara Baru Moses Kilangin, Timika dengan menggunakan pesawat Twin Otter milik Trigana.
Pihak bandara juga menerima kedatangan seorang anak yang terluka serta dua kru Trigana Air.
Mereka langsung dibawa ke rumah sakit.
Sebelumnya pada Senin pagi, kelompok kriminal bersenjata menembak dan membacok masyarakat dan pedagang di sekitar Bandara Kenyam usai menembaki pesawat Trigana Air yang baru saja mendarat.
Akibatnya 3 warga tewas serta seorang warga terluka dan kini dirawat di puskesmas setempat.
Korban tewas adalah seorang pedagang bernama Hendrik Satukola yang ditembak di bagian perut dan istrinya Margareta Poli yang ditembak dan dibacok di kepala dan tangan.
Serta Zainal Abidin, pedagang yang ditembak di Rusuk.
Ya, informasi yang kami dapat tentang kronologisnya di atas, kita tidak bercerita masalah kronologis di atas.
Masa Industri Timika, kita menerima korban yang penembakan di Kenyam.
Bawa dengan pesawat Trigana.
Berarti korbannya tiga jenazah? Iya, tiga.
Tiga jenazah.
Satu anak kecil.
Kru dari pilot 36.
Masih bisa, mudah-mudahan masih bisa.
Pasca penembakan dan penyerangan terhadap warga sipil di Bandara Kanyam.
Senin pagi untuk sementara Trigana Air menghentikan penerbangannya ke Kabupaten Nduga, Provinsi Papua.
Penghentian sementara ini dilakukan karena pertimbangan keamanan.
Penghentian dilakukan pasca penembakan Trigana Air dengan nomor lambung PK-YRU dari Wamena Kenyam.
Yang membawa 15 orang anggota BRIMOB.
Untuk pengamanan Pilkada serentak 2018.
Jika belum ada jaminan keamanan dari pihak bupati maupun aparat keamanan setempat,
Maka Trigana masih menghentikan penerbangan.
Pasca kejadian, aparat gabungan melakukan pengejaran terhadap pelaku penembakan.
Namun kelompok kriminal bersenjata tersebut justru menembaki warga sipil yang sedang berdagang di sekitar Bandara Kenyam hingga.
Mengakibatkan 3 orang tewas. Pakai oleh semua dirgantara, ya, karena semua dirgantara ini mencarter pesawat Trigana yang jenis pesawatnya Twin Otter DC-6. Nah, dengan kejadian ini, untuk sementara mereka mengcancel sambil menunggu benar-benar jaminan keamanan bahwa mereka bisa.